Presiden Jokowi menanggapi soal Mahkamah Agung membatalkan hukuman mati terpidana kasus pembunuhan Brigadir Yosua Ferdy Sambo.
Jokowi mengajak seluruh pihak menghormati putusan MA terhadap mantan Kadipropam Polri tersebut.
Hal ini disampaikan Presiden Jokowi di stasiun LRT Dukuh Atas, Jakarta, Kamis pagi.
Jokowi menjawab singkat pertanyaan awak media tentang pengurangan hukuman Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, dan terpidana lain oleh Mahkamah Agung dengan menyatakan menghormati putusan tersebut.
Seperti diketahui, MA membatalkan hukuman mati dan menetapkan hukuman penjara seumur hidup bagi Sambo serta mengurangi hukuman istri Sambo, Putri Candrawathi, dan terpidana lainnya.
Saya menghormati keputusan yang ada. Kita harus menghormati.